Ya, pakai acara lepas lagi.
Udah matang, udah siap semuanya.
Apaan sih lu, main camat comot aja.
Ntar, udah kayak bocah sih.
Nungguin Bu Dewi.
Apaan sih gua gak ngerti ah.
Jagain, jangan sama comot aja.
Gue mau mandi.
Bu, ngapa, Bu?
Abi udah boleh pulang, Bu.
Abi udah boleh pulang.
Abi baik-baik aja.
Abi baik-baik aja.
Abi udah boleh pulang.
Pulang sekarang apa besok aja?
Tante.
pasti aku tinggal

Kau.
Katanya mau nganterin Cherry.
Kok udah pulang lagi?
Ya aku emang sengaja.
Sebenarnya Dewi kenapa sih?
Kamu tahu dia di mana?
Ini ada hubungannya sama kamu.
Pas berantem sama mama.
Kalau aku tahu.
Dia di mana dan hilang ke mana.
Ngapain aku setiap hari
Dia nyari dia di mana?
Jangan kamu pikir.
Aku mau berbagi informasi.
Tentang Dewi ke kamu ya.
Kalau aku mau berbagi suami sama dia.
Halu kok dipiara. Oh, sama halunya kamu sama aku, Nis.
Kalau kamu berharap.
Tapi kenapa Bobby kayaknya peduli banget ya sama Dewi dan Abi?
Aku saat ini gak yakin Bobby berada di pihakku atau di pihak Dewi.
Sebaiknya aku berhati-hati sama Bobby.
Ini pasti gara-gara lo Dewi gak pernah ngubungin gue lagi kan? Hah?
Apa urusan saya ngelarang Dewi untuk bicara sama Anda?
Kalau Dewi tidak mau bicara sama Anda, berarti Dewi ngerasa tidak penting untuk bicara sama Anda.
Dewi pernah hubungin gue. Tapi setelah itu gue gak pernah bisa hubungin dia.
Ingat ya, gue kenal Dewi jauh lebih lama daripada lo.
Jadi gue tahu setiap ada perubahan sikap dari Dewi.
Kalau Anda emang ngerasa kalau Anda lebih dekat ke Dewi, ya silahkan aja cari Dewi sendiri ya. Ya.
Dan saya tidak ada urusan, tidak ada alasan apa pun untuk bicara sama Anda, untuk kasih Anda informasi apa pun.
Sekarang tolong pergi dari sini, saya ada kerjaan.
Anda berani pegang saya lagi.
Lo berurusan sama orang yang salah, bro.
Lagi ada urusan.
Gak usah basa-basi, udah di mana rumahnya Neneng?
Oke, sekarang ikut gua, Bang.
Saya biasa berurusan sama orang yang pakai otak, nggak pakai kekerasan.
Tapi sama Anda, kesabaran saya mulai menipis.
Ada apa ini ribut ini?
Dokter Fahri? Orang ini ajak saya berantem sih.
Pak, di sini rumah sakit, Pak. Bukan tempat berantem.
Jangan bikin keributan di sini.
Bapak silakan pergi.
Silahkan pergi dari sini, Pak.
Sekarang minum vitaminnya ya.
Tante kok gak kerja?
Tante gak usah kerja hari ini, mau nemenin Abi aja.
Kan Abi sama Mbak Neneng.
Beneran gak apa-apa sama Mbak Neneng?
Lebih seru di tempat Mbak Neneng.
Iya, Om Oding.
Ya udah, kalau memang maunya kayak gitu, tante berangkat kerja.
Ya, Abi tante antar ke sana.
Tante ambil tas dulu sebentar ya.
Abi pakai jaket dulu.
Sini, tante gendong.
Satu, dua, tiga.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Ya, pakai acara lepas lagi.
Udah siap semuanya.
Apaan sih?
Ayam hungry, ayam hungry, apaan?
Kagak ngeliat aja dia bisa tahu gue mau nyomot.